Pembatas jalan ini dipasang di sepanjang Jalan Asemka, Jakarta Barat.
Guna menghindari para pedagang kaki lima untuk memakan bahu jalan.
Sehingga mengakibatkan kemacetan.
Dan bagaimanakah akhirnya respon dari para pedagang ini?
Dari kebijakan yang diterapkan oleh Dinas Perhubungan setempat.
Pemasangan pembatas jalan ini juga merupakan upaya.
Suku Dinas Perhubungan Jakarta Barat untuk mengurai lalu lintas.
Imbas penutupan kawasan rendah emisi di Kota Tua.
Kepala Sudin Perhubungan Jakarta Barat Erwan Syah menyatakan.
Pembatas yang dipasang terbukti efektif mengurangi pedagang kaki lima.
Berjualan di bahu jalan.
Pemasangan MCB yang di Jalan Asemka kami lihat sangat efektif.
Untuk menghalau pedagang yang ada di Jalan Asemka.
Sepertinya sampai saat ini pedagangnya.
Hampir.
Tadinya itu penuh menghambat arus lalu lintas.
Adanya pembatas jalan memang efektif mengurangi pedagang kaki lima.
Yang berjualan sembarangan.
Namun, di sisi lain, pedagang yang tersisa merasa jumlah pelanggan menurun.
Sejak arus lalu lintas dialihkan ke Jalan Asemka.
Secara tidak langsung, banyaknya kendaraan yang melintas.
Dinilai menyulitkan pelanggan untuk berpindah tempat.
Atau menyeberang jalan.
Lumayan agak sepi ya, soalnya kan mobil lewat.
Jadi orang kalau mau milih-milih gitu dia nyebrangnya susah.
Perbedaannya sekarang apa namanya tuh?
Orang rame belanja kan.
Sekarang rame mobil lewat.
Yang ramai sebelah sana yang orang belanja.
Selain pemasangan pembatas,
Petugas Dishub setempat juga bersiaga.
Mengatur lalu lintas jika terjadi kepadatan.
Siva Maulida, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.